Suasana Imlek sudah terasa di kawasan Klenteng Chandranadi,
Kelurahan 10 Ulu, Kota Palembang, Sumatera Selatan.
Ribuan lampion sudah terpasang di jalanan, lokasi parkir, dan halaman kelenteng.
Seperti biasa, pengelola kelenteng tengah membersihkan ratusan patung dewa.
nantinya ribuan umat kongucu akan bersembayang di kelenteng yang sudah berdiri sejak tahun seribu tujuh ratus tiga puluh tiga ini
oh yang kita masih belum sedikit yang bagian cat
Ini. Oh, ya, kita.
Masih belum ya, sedikit yang bagian cat. Oh, cat. Oh, cat. Nanti biasanya berapa banyak, Pak, yang datang orang? Oh, banyak. Banyak sekali. Oh, ada dari luar kota, dari luar negeri ada.
Sementara di Sulawesi Selatan, sejumlah rumah peribadatan umat Konghucu di kawasan Pecinan, Kota Makassar.
Mulai bersiap menyambut datangnya Imlek atau Tahun Baru Cina.
Di salah satu kelenteng terbesar di Makassar, Kelenteng Sianma misalnya.
Para pengurus yayasan dan umat kelenteng mulai membersihkan ruangan sembahyang.
Puluhan patung dewa-dewa juga turut dibersihkan.
Diberi pewangi, lalu dipajang kembali di tempat semula.
Umat Konghucu berharap dengan pembersihan patung Dewa Dewi ini,
Mereka akan turut membersihkan hati menyambut tibanya tahun baru yang membawa kebaikan.
Mereka nanti kan di ini alam dunia ini.
Supaya kan kembali dengan juga dengan bersih.
Di tahun tikus logam ini, perayaan Imlek diperingati pada Sabtu 25 Januari.
2020.
Tim Liputan CNN Indonesia.